Ini kan bulan Ramadan, bulan penuh keberkahan. Saya juga pengen dong dapat pahala. Udah biar saya bantu.
Aja ya. Yang iya, lu jangan pakai ngerepotin saya. Tenang aja, ini mau urusan saya.
Begitu, sekarang kalian kerja lagi. Tapi ingat, kerja yang sungguh-sungguh, jangan.
Bercanda, jangan main-main. Fahim tuh? Fahim, nak. Yaudah, Ustaz pamit dulu ya. Assalamualaikum.
Pak De, nanti sore kan kita bakalan bagi-bagi takjil di pondok pesantren kan. Nah, untuk takjilnya.
Sendiri ada kendala nggak, Pak De? Oh, nggak ada masalah, Pak Ustadz. Masalah takjil semuanya sudah siap. Alhamdulillah. Sedang dieksekusi.
Kalau urusan dapur nih Ustadz, Pak De memang.
Kayaknya tendanya boleh dipasang sekarang di depan ya. Siap, Ustaz.
Tendanya itu kalau nggak salah ada di ruang guru, di atas lemari, udah lama.
Banget dibuka. Iya, nggak salah lagi. Nggak perlu bantuan? Nggak usah deh.
Biar saya sama Pak Srikiti aja yang lihat tendanya ke ruang guru. Pakde siapin tajilnya aja. Saya duluan ya. Assalamualaikum.
Ada pantun mengatakan Burung kenari, burung hantu. Bagaimana bunyinya? Cakep. Kalau susah kemari biar saya
Tenang aja Ustadz Musa yang mulia dan santun. Ibarat kata pepatah, ya kan, burung hantu terbang.
Di atas danau. Cakep. Saya mah jangan pakai dibantu sebab saya Srikiti zaman now. Ada lagi pantun mengatakan.
Si Ici ketusuk duri. Tanganmu. Ih. Ya udah kalau Pak Srikiti bisa coba. Oh iya, tenang. Saya pengen lihat. Ya, Aduh, susah. Udah. Aduh, pasti.
Pasrikiti, ini kan bulan Ramadan, bulan penuh keberkahan. Saya juga pengen dong dapat pahala.
Udah biar saya bantu aja ya. Yang ya, lu usah jangan pakai ngerepotin saya. Tenang aja, ini mau urusan saya. Udah.
Udah nyampe pasti gitu udah beres sama saya udah. Jangan pakai ngerepotin saya. Saya bantuin, saya bantuin, saya bantuin. Saya bantuin. Iya. Ayo, ayo. Iya, Ustaz.
Ustadz, Ustadz, saya kata juga apa saya aja kan jadi nibanin itu.
Udah Ustadz, kalau begitu, ini tenda saya yang bawa. Ya, iya. Ya, stabil masih, stabil nih.
Ketinggalan lagi. Ya maaf Ustaz.
Kenapa kamu kok tingak-tinguk gini? Sini, sini.
Cak, iki itu di mana, Cak?
Wes salah, kamu ndak usah bingung.
Kamu kan nggak punya siapa-siapa toh di kampung.
Ya wis, melu Cak wae.
Nanti masalah makan tak jamin.
Ikut jalan-jalan yuk.
Di mana noh?
Cuma dapat satu anak, Bos.
Aduh, Yanto lu gimana sih, Tok?
Ini kan lu tahu bulan puasa, Tok.
Gue butuh banyak tenaga kerja, toh.
Paling kagak tuh dua apa tiga bawa kemari.
Masa cuma satu?
Lah yo, tapi susah, Cak.
Nyari bocah yang mau kerja.
Kalau yang usia 20 tahun banyak, Cak. Wes salah, Cak Komar jangan khawatir. Ini tuh bocahnya rajin, tenaganya kuat. Dijamin ndak rugi, Cak. Ya toh? Lo bawa kemari cepetan. Oke, beres, Cak. Yuk, El. Ayo. Kalau anak
Umur 20 tahun mah udah kenal duit.
Mana mau dibayar murah.
Mendingan ini nih anak-anak kecil.
Nih, gua kasih makan aja udah seneng.
Ya kalau kagak kerja, buruan.
Ini kolak kira-kira udah manis apa belum sih?
Emang tadi naruh gula sih berapa?
Nareng gulanya mah udah setengah.
Cumanan kan ini Siti taruhin kuahnya banyak.
Takutnya kurang manis doang.
Ya udah cobain dulu.
Allahu Akbar.
Ya Allah, Ustazah dateng masa Allah kagak ngomong-ngomong.
Positi nggak?
Udah manis, Pak deh kolaknya.
Positi emang lagi berhalangan ya, makanya nggak puasa.
Ah, Pakde.
aduh panas banget
Untung ada ustazah, hebat banget.
Wah, Pakde mah enak, cuma nyuruh-nyuruh doang.
Aku nih yang nyicipin, mau puasanya jadi gimana dong Ustazah?
Udah, gak apa-apa positif.
Kalau nggak sengaja nyicipin itu nggak batal.
Lagian kalau mencicipi tapi nggak ditelen, nggak apa-apa.
Yang penting kena lidah aja.
Biar kita tahu rasanya manis, apa asem, apa asin.
Berarti puasanya positif aman.
Berarti kalau Positi nyobain lagi nih, nyicipin lagi, terus pakai lidah doang, aman dong.
Itu namanya maruk.
Pade, orang nanya doang.
Oh, jadi begitu Ustazah.
Kalau yang namanya nyicipin masakan atau makanan sedikit di lidah itu nggak apa-apa ya kalau lagi puasa.
Baru tahu.
Ustazah, itu anak-anak pada ke mana?
Bukannya sekarang udah selesai jam pelajarannya?
Kok nggak pada kemari dah?
Maksudnya bantuin saya nih sama Pak Ade berdua bungkusin kolak.
Ya Allah, sayang.
Aja yang kaget, tadi nggak ngapa-ngapa.
Wah, lu ya.
Yang bikin ustazah kabur.
Akhirnya menjadi juga.
Susah banget ini ya.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Bagaimana jadinya sih ini teh?
Assalamualaikum Pak Srikiti.
Aduh, aduh, aduh.
Ya, elah pakai nanya lagi.
Tahun lagi bikin tenda.
Yuk, yuk bikin rumah.
Ini saya bukan bikin rumah-rumahan.
Kan nanti sore bakal bagi-bagi takjil di depan pesantren nih.
Nah, ini saya lagi bikin tendanya.
Kok harus kena denda kalau mau bagi-bagi takjil?
Bukan denda.
Kagak kagak aja lagi.
Justru kan bagus juga bagi-bagi rezeki.
Puyeng dah, puyeng dah.
Puyeng dah kalau gitu.
Udah sekarang mak.
Dia pakai ngatah lagi aja.